Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap dan seperti apa penyelidikannya, sudah bergabung bersama kami
Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya AKBP Argo Wiyono melalui sambungan Zoom.
Selamat sore Pak Argo.
Selamat sore, Mbak.
Oke, Pak Argo, bisa dijelaskan lebih rinci kronologis terjadinya tabrakan yang melibatkan dua armada bus Transjakarta tadi pagi?
Ya baik, jadi berdasarkan hasil olah TKP dan pemeriksaan saksi yang berada di lokasi kejadian,
Kejadian itu terjadi kurang lebih pada pukul 8.
Jadi memang kendaraan bis Transjakarta yang dikemudikan oleh Saudara J itu tiba-tiba menubruk kendaraan bis yang sedang berhenti di terminal halte.
Di daerah Jalan MT Haryono arah ke timur, yaitu di depannya Wisma Indomobil.
Kemudian kurang lebih sekitar jarak 17 meter setelah menabrak itu baru kendaraan.
Kemudian setelah dilakukan pertolongan pertama, seluruh penumpang dilakukan evakuasi.
Ada dua, satu pengemudi dan satu penumpang yang meninggal dunia.
Saat ini untuk korban sendiri ada di 3 rumah sakit.
Yang pertama di Rumah Sakit Kramat Jati itu kurang lebih 17 orang.
Kemudian di Rumah Sakit Budi Asih itu ada 15.
Dan di rumah sakit MMC itu ada satu orang.
Nah, kemudian dari seluruh korban tersebut sudah ada beberapa orang yang rawat jalan ya.
Yaitu yang di Rumah Sakit Budi Asih.
Ada 3 orang yang sudah diperbolehkan pulang dari rumah sakit.
Demikian sementara info awalnya begitu.
Oke, Pak Argo, apakah sudah diketahui penyebab kecelakaan tersebut?
Apakah memang karena supir mengantuk?
Atau memang ada pemeriksaan fisik armada Transjakarta yang kemudian menunjukkan adanya kesalahan?
Iya, jadi kita masih belum bisa memastikan.
Masih ada dua dugaan.
Ini kita masih lakukan penyelidikan lebih mendalam.
Namun dari hasil pemeriksaan awal dari penumpang yang duduk di bis itu memang.
Belum dilihat ada upaya-upaya pengereman dari supir bis itu sendiri.
Tapi kita harus buktikan dengan periksaan saksi yang lain yang memang.
Saat ini masih belum bisa semuanya dilakukan pemeriksaan karena kondisinya juga masih di rumah sakit.
Oke, artinya belum diketahui siapa yang kemudian harus bertanggung jawab.
Tapi kalau dugaan sementara apakah ada unsur kelalaian, Pak Argo?
Belum bisa memastikan ya.
Jadi kita harus masih menunggu.
Yang pertama kita sudah mencoba untuk meminta hasil visum.
Karena kita tidak tahu nih apakah supirnya sedang dalam mungkin meminum obat, sedang sakit.
Atau sedang kondisi kelelahan atau hal yang lainnya.
Sehingga menimbulkanlah kelalaian tersebut.
Atau juga bisa jadi apakah dari bisnya sendiri ada faktor kelainan, mungkin kondisi remnya, yang lain tentunya juga harus.
Pengecekan langsung dari saksi ahli, dari yang memang ahli di bidang bis ini sendiri.
Kita akan mengecek lebih lanjut.
Dan kita dalami lagi nantinya.
Oke, Pak Argo, terakhir, apakah kemudian kepolisian akan memeriksa manajemen PT Transjakarta?
Karena tidak hanya hari ini saja kecelakaan yang melibatkan armada Transjakarta.
Minggu sore kemarin juga armada Transjakarta menabrak sebuah minibus di kawasan Pancoran, Pak Argo.
Ya, kalau nanti memang diperlukan, kita juga bisa memanggil.
Tapi ya pasti ada mekanisme ataupun tahapan-tahapan yang berjalan.
Jadi memang di awal ini kita fokus untuk rekonstruksi dulu.

Mungkin ke depan nanti perkembangan seperti apa kita akan lihat.
Oke baik, terima kasih sekali.
Kita akan tunggu bagaimana nanti hasil penyelidikan dari kepolisian.
Terima kasih atas penjelasannya.
Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Argo.
Ya, terima kasih.